Ketiga dia pergi. Tidak biasanya dia pergi selama ini. Saya juga heran. Tidak biasanya Anggir Kamandanu pergi selama ini.
Tumben Ndoro Empu memikirkan Anggir Kamandanu.
Aku memikirkan hal yang lain.
Aku makin yakin Kamandanu berguru dengan Kakang Ranubaya.
Kalau sampai terbukti Kamandanu berguru dengan Kakang Ranubaya.
Aku akan memaksanya untuk berhenti.
Dia tidak boleh berguna.
Dengan orang yang jelas-jelas melawan istana.
Tolong kamu bersihkan ruangan ini.
Dia tidak menyadari keberadaanku dari tadi di sini dan mengamati.
lencana dharma putra
Lencana Dharma.
Dengan ini, aku bisa memanfaatkannya.
Dan kali ini rencanaku pasti berhasil.
Kamu habis
Senang-senang dengan calon Dharma Putra.
Kamu itu perempuan baik-baik.
Kamu rela menyerahkan harga diri.
Karena kamu tahu Dwi Pangga akan menjadi calon Dharma Putra.
Aku juga salah duga.
Kalau kamu itu setia dengan Kamandanu.
Jaga mulutmu, Dangdi.
Kamu tidak tahu apa.
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Gawat, Guru. Empu Tong Bajil dan Dewi Sambi telah berhasil menemukan jalan menuju goa, Guru. Dan
Sekarang mereka sedang menuju ke sini. Dengan siapa mereka datang? Dengan beberapa prajurit.
Memanah, Guru. Agaknya kematianku sudah semakin dekat. Aku harus menyelamatkan kitab Naga Puspa.
Wirot, kita harus melakukan sesuatu. Baik, Guru. Ratih! Ratih!
Aku sudah menduga, pasti kamu akan ke sini, Kamandanu. Mau apa kamu? Mau membuat gara-gara lagi
Denganku? Kenapa diam saja? Aku tahu kamu pasti kapok karena kemarin sempat aku kalahkan. Silahkan kamu.
Mau bicara apa saja, Kamandanu. Kali ini aku hanya ingin menjadi penonton dan melihat hatimu tercabik-cabik.
Karena ulah Nari Ratih Kamandanu.
Jangan-jangan Dangdi yang mencelakai Ratih.
Apa yang sudah kamu lakukan pada Ratih? Cepat katakan! Aku tidak melakukan apa-apa.
Kamandanu, jangan menuduhku yang tidak-tidak. Ratih tiba-tiba menghilang. Kamu pasti menyembunyikannya.
Menyembunyikannya? Buat apa aku menyembunyikan perempuan yang tidak punya harga diri itu, Kamandanu?
Jangan bicara sembarangan, Dang.

Yang aku katakan tadi itu benar, Kamandanu.
Aku sudah tidak menyukai Nari Ratih.
Aku tidak percaya.
Ratih bukanlah perempuan seperti yang kamu katakan.
Kasihan sekali kamu.
Kamu itu benar-benar lugu dan bodoh.
Bunga yang benar-benar kamu idam-idamkan.
Telah direnggut madunya.
Asal kamu tahu saja.
Nari Ratih di belakangmu menjalin cinta dengan Dwi Pangga.
Bahkan mereka sudah melampaui batas.
Aku tidak percaya.
Terserah kamu, Kamandanu.
Kalau kamu tidak percaya,
Kamu pergi ke Candi Walandit.
Dan kamu buktikan omonganku.
Aku semakin tidak pantas.
Untuk Kakang Kamandanu.
Ternyata Kakang Kamandanu.
Dia cinta sama aku.
Dia benar lebih memilih Palastri dibanding diriku.
Karena diriku sudah sangat kotor.
Hingga lisanku mendadak keluh.
Meski hatiku berontak keras dan berseru kuat.
Sudah tidak ada gunanya lagi aku hidup di dunia ini.
Lebih baik aku mati saja.
Selamat tinggal dunia.
Dunia yang hanya membuatku berkubang kesedihan di dalamnya.
Selamat tinggal dunia.

Bersih dan terawat seperti ini. Aku yakin.
Ranubaya pasti bersembunyi di sini.
Aku setuju denganmu, Kakang. Prajurit!
Tempat ini bisa saja penuh dengan jebakan.
Apa itu, Guru?
Ini adalah kitab Jurus Naga Puspa.
Bawalah kitab ini pergi dari sini.
Melalui pintu belakang gua.
Aku tidak mau pergi sendiri.
Aku mau menyertai guru.
Mati dan hidupku.